Kota Meulaboh Aceh ternyata punya jagoan baksonya sendiri dan uniknya bernuansa gunung berapi.
Ini dia mie bakso tumpeng.
Bagian dalamnya disertai dengan telur puyuh dan bakso kecil-kecil.
Lengkap dengan lahar atau sambal cabai rawit meleleh super pedas ala gunung berapi.
Selain itu, kedai Bang Ahmed ini juga menyediakan menu bakso lainnya, yaitu bakso lava jumbo.
Yang berbeda hanya bentuknya, tapi rasanya sama-sama pedas.
Pemilik kedai bakso mengaku ada rahasia di balik sambalnya.
Ia menambahkan rempah-rempah khas Aceh di dalamnya.
Harganya dibanderol mulai dari Rp15.000 hingga Rp35.000 per porsi.
Di Demak, Jawa Tengah ada bakso ukuran super jumbo.
Beratnya 20 kg dengan diameter sekitar 25 cm.
Dengan paduan kombinasi daging cincang, daging sapi, serta tetelan dan cabai membuat
Pengunjung terpesona dan pasti kenyang dengan satu porsi bakso ini.
Bahkan Iskandar, warga Grobogan Jawa Tengah, rela jauh-jauh datang ke Demak agar bisa menikmatinya.
Saya berencana untuk memesan bakso sebesar ini.
Sebagai selamatan lah gitu, syukuran gitu, acara saya.
Pemilik kedai bakso Klenger membeberkan untuk membuat bakso berukuran super besar.
Memerlukan tenaga ekstra.
Bahkan setelah adonan bakso terbentuk, harus direbus hingga 3 jam sebelum akhirnya bisa dinikmati.
Untuk menikmati, Anda juga harus memesan terlebih dahulu dan siap merogoh kocek 2 juta rupiah.
Jadi cocoknya dinikmati ramai-ramai dalam sebuah acara besar atau hajatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.